Badan Usaha Milik Daerah atau BUMD terus berupaya menjadi penggerak ekonomi yang penting di daerahnya.
Sebuah ajang apresiasi digelar untuk memberikan penghargaan bagi BUMD yang dinilai memiliki kinerja yang baik.
Badan Usaha Milik Daerah atau BUMD merupakan perusahaan yang memiliki fungsi penggerak ekonomi.
BUMD juga memiliki fungsi sosial sebagai perusahaan pelayan masyarakat.
Namun demikian, BUMD dapat pula berfungsi korporasi, yaitu mencari keuntungan.
Bank Pembangunan Daerah Riau dan Kepulauan Riau atau disingkat Bank Riau Kepri menjadi salah satu BUMD dengan kinerja bisnis baik.
Selain itu, bank milik pemerintah Provinsi Riau dan Kepulauan Riau ini mampu melakukan inovasi dan perbaikan.
Kemampuan bertahan di tengah pandemi juga menguatkan penilaian pada bank yang pada Jumat malam lalu.
Mendapat penghargaan sebagai perusahaan daerah dengan semua kriteria di atas.
Tentunya ini merupakan penghargaan yang patut.
Kita syukuri karena ini merupakan buah kerja keras dari bukan hanya Bank Riau Kepri tapi seluruh masyarakat.
Dengan binaan dari Bapak Gubernur Provinsi Riau maupun Bapak Gubernur Provinsi Kepulauan Riau.
Ajang penghargaan dari salah satu majalah bisnis itu menjadi pemacu semangat Bank Riau Kepri untuk berkontribusi lebih banyak pada provinsi.
Tentunya kita berusaha bekerja lebih keras lagi untuk bisa mempertahankan bahkan meningkatkan lagi.
Di masa yang akan datang.
Pemerintah Provinsi Kepulauan Riau sebagai salah satu pemegang saham terus berupaya mengangkat potensi keuntungan yang diciptakan Bank Riau Kepri.
Harapan yang sama dengan BUMD lainnya di Indonesia.
Ya, saya kira acara ini kan penting dalam memberikan motivasi kepada semua BUMD yang ada di seluruh provinsi di Indonesia.
Dan saya kira ini sangat baik dalam mereka.
Lakukan inovasi-inovasi, kemudian ya perubahan-perubahan agar BUMD kita yang selama ini dianggap sebagai sleeping giant ya.
Jin yang sedang tidur bisa bangun, jin besar yang tidur bisa bangun dan menjadi.
Ajang yang menyaring 1.149 BUMD di seluruh Indonesia menghasilkan 172 BUMD yang masuk dalam penilaian.
Pada tahun ini semakin banyak BUMD menunjukkan kinerja baik.
Bahkan di tengah pandemi.